Ini bukan arah ke kantornya Jessica.
Mama benar-benar penasaran mau ke mana sih kamu sebenarnya, Sa?
Pasti ini ada urusannya sama Ricky.
Kamu tuh emang begini ya, Din.
Kalau diledekin aja ngambek.
Istirahat. Ya. Aduh. Saya rasa sebaiknya juga Bu Rosa istirahat juga.
Udah biar saya di sini.
Al. Udah tenang. Pak Surya nggak apa-apa.
Benar, Pak Surya. Ya, saya juga kebetulan harus pulang karena masih ada cucu.
Cucu di rumah kan yang butuh pengawasan saya. Terima kasih sekali lagi, Pak Surya. Sama-sama.
Kalau gitu saya permisi dulu. Ya, mari Pak Surya. Assalamualaikum. Oh, I'm so happy to see them like this.
Ya, kamu nggak nemenin Bu Rosa? Saya sekalian mau besuk Pak Randy dulu, Pak. Ya, kalau gitu. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh. Elsa apa kabar ya? Apa dia sudah di kantor? Mendingan aku telepon untuk memastikan.
Gue harus bener-bener bikin perhitungan sama Ricky. Gue gak terima diperlakukan kayak kemarin.
Kemarin pasti itu idenya Ricky.
Ternyata ancaman penjara gak cukup bikin lo kapok ya, Rick.
Pokoknya gue gak boleh takut sama Ricky.
Gue gak boleh kalah sama dia.
Orang lain boleh trauma ketika diculik.
Kalau efek itu yang dia inginkan.
Dia gak akan dapat itu dari gue.
Aku sengaja menyewa tukang ojek ini dari semalam.
Untuk jaga-jaga membuntuti Elsa.
Kali ini Elsa benar-benar nggak bisa dibilangin.
Padahal aku sama papa udah percaya sama dia.
Seandainya Elsa selalu jujur.
Dan belajar bertanggung jawab.
Sekarang ini justru dia malah berbohong.
Dia bilang pergi ke kantor, tapi.
Tapi ini sepertinya dia nggak ke kantor.
Iya, untuk berkasnya kamu tolong siapin aja ya.
Biar nanti saya pelajari.
Kalau untuk yang ini sudah, Pak.
Udah, tapi ada beberapa yang harus direvisi sih.
Udah saya note juga.
Oh ya Vel, satu lagi.
Kamu tolong pastikan ya.
Ruangan Pak Al dalam kondisi nyaman dan rapi.
Dan sepertinya dalam waktu dekat ini.
Pak Al udah siap lagi untuk aktif di kantor.
Baik, Pak, nanti akan saya urus.
Dan akan saya rapikan ruangannya, Pak.
Mbak Felis sama Randy ini ya kan rekan kerja.
Udah lama kan mereka ini kerja buat Pak Al.
Gak ada hubungan lainnya.
Tapi namanya Mbak Bella itu ada rasa ke Randy.
Jadi ada aja cemburunya.
Pak, kalau gitu karena nggak ada lagi.
Saya kembali ke kantor ya, Pak.
Makasih ya untuk semuanya, Vel.
Cepet sembuh ya.
Pulang dulu ya.
Terima kasih ya, Mbak Feli.
Hati-hati di jalan.
Apa ada perkembangan terbaru?
Orang yang menculik Elsa kemarin.
Kami dapat HP-nya, Pak.
Dan kita bisa tahu.
Dia berkomunikasi dengan siapa aja.
Saya belum buka, Pak.
Masih belum sembuh sama kejadian itu.
Sekarang kok udah mau ngomongin kasus itu lagi?
Nanti mungkin setelah saya dan Pak Al.
Kita buka HP itu.
Ya, semoga ini bisa menjadi bukti dan.
Titik terang dalam kasus ini.
Di dalam sel itu apa?
Udah ngasih update lagi ke.
Sengaja untuk ngedesak mereka.
Supaya mereka nggak terlalu curiga.
Itu betul juga sih.
Ricky gak curiga dengan ini.
Ini bukan arah ke kantornya Jessica.
Mama benar-benar penasaran.
Mau ke mana sih kamu sebenarnya, Sa?
Pasti ini ada urusannya sama Ricky.
Dimakan, Bu.
Kalian. Terima kasih, Pak.
Enggak. Lalu? Lu punya backingan? Itu ya yang
Kali nemuin lu di sini.
Bilanginlah sama.
Dia, gue juga pengen dibantu. Lo siapa? Kalau gue jelas. Backingan.

Dia udah dibawa pergi. Astagfirullahalazim.
Apa yang dilarang kenapa malah dilakukan?